Ini yang pertama kita harus lawan, karena bagi kita supporter adalah mendukung tim kebanggaannya.
Dan ketika ada aturan yang tidak melibatkan kita, aturan itu sudah diputuskan secara langsung atau sendiri.
Dan itu sangat memberatkan kita.
Peraturan itu tentunya harus kita diskusikan dulu dan harus kita turunkan ke bawah sebelum nantinya aturan itu benar-benar digedok.
Dan ini adalah salah satu bentuk perlawanan kita bahwa supporter di sini untuk mendukung tim kebanggaannya.
Dan yang kedua, hubungan antara supporter satu dengan supporter lain, ini tentunya punya makna tersendiri.
Yang pertama untuk silaturahmi antar supporter.
Dan yang kedua, antar supporter ini mempunyai studi banding di antara supporter-supporter daerah.